Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Reza Siregar di Pasar Mayestik, Jakarta Selatan.
Selamat pagi, Reza.
Bagaimana harga daging ayam di tempat Anda melaporkan saat ini?
Apakah masih terjadi lonjakan harga?
Selamat pagi, Maggie.
Selama sepekan harga ayam naik, apalagi ini menjelang Hari Raya Idul Adha.
Yang ditetapkan oleh pemerintah yang jatuh pada besok Kamis 29 Juni 2023.
Berdasarkan data yang kami dapatkan dari panel harga badan pangan.
Untuk harga rata nasional, untuk harga ayam ini mencapai Rp38.530 pada Selasa 27 Juni kemarin.
Itu naik sekitar Rp900 di mana dibandingkan dengan satu pekan sebelumnya di harga Rp37.810 per kilogram.
Namun untuk di wilayah Jakarta sendiri harga ayam rata-ratanya adalah Rp42.114 per ekor.
Untuk di lokasi yang saya laporkan saat ini, yaitu di Pasar Mesik, Jakarta Selatan, harga ayam juga masih naik.
Saya akan langsung mengajak Anda, Maggie, untuk berbincang dengan penjual ayam negeri yang ada di Pasar Mayestik.
Selamat pagi Ibu, dengan Ibu siapa?
Ibu Nah. Bu Nah, sekarang harga ayam negeri di Pasar Mesik ini berapa, Bu?
Ada yang 55, ada yang 50, ayam kampungnya 80.
Terjadi kenaikan berapa persen berarti, Ibu?
Ini udah naik dari kapan, Bu?
3 hari yang lalu, sebelum menjelang Lebaran Idul Adha, ayam naik.
Dengan kenaikan ini Bu, sebenarnya ada penurunan penjualan nggak Bu?
Ada penurunan nggak? Penurunan.
Karena harga naik, pembeli berkurang.
Ini boleh kita lihat langsung Bu ya, ini ada apa aja di sini.
Berarti kalau ayam.
Untuk ayam negeri ini tadi 50 Bu ya.
55 per ekornya.
Tapi kalau untuk ayam file ini 70 Bu ya.
Ini berarti sekitar biasanya kalau ayam file ini harganya 60.000 per ekor.
Jadi naik sekarang jadi 70.000.
Dan ini juga ada ayam negeri Bu ya.
Dan memang ini menjadi suatu kenaikan di pasar domestik sendiri.
Sebenarnya Maggie, kalau kita berbicara mengenai daging ayam sendiri memang.
Menjelang Hari Raya Idul Adha.
Atau Idul Fitri ini memang menjadi salah satu primadona bagi para ibu-ibu.
Karena biasanya dipakai untuk membuat opor ayam atau rendang ayam dan lain sebagainya.
Jadi memang salah satu faktor di mana terjadi peningkatan untuk harga daging ayam.
Selama sepekan terakhir adalah terjadinya peningkatan permintaan dari para masyarakat.
Dan untuk sebagai alternatif juga beberapa masyarakat dapat memilih untuk memilih ayam hidup yang berada di sini.
saya akan mencoba
Ajak Anda untuk langsung ke bagian di mana ada yang menjual ayam hidup.
Di mana nanti dapat dipotong secara langsung juga jika masyarakat ini memintanya.
Dan memang kemarin juga saat Presiden Joko Widodo meninjau Pasar Palmerah pada hari Senin.
Pada tanggal 26 Juni memang untuk harga ayam di Pasar Palmerah sendiri ini adalah Rp10.000 untuk daging filenya.
Memang kemarin terjadi beberapa kesalahpahaman saat Presiden Joko Widodo meninjau.
Memang sudah diluruskan oleh Kepala Badan Pangan Nasional bahwa harga ayam yang dimaksud oleh Presiden Joko Widodo.
Adalah harga untuk jenis file, bukan untuk ayam negeri.
Saya akan mengajak Anda untuk berbincang kembali, Maggie, dengan penjual ayam hidup yang berada di Pasar Majestic.
Dengan Pak Mawarni.
Pak Marwani, ini kita akan langsung berbicara.
Di mana kalau Anda dapat lihat di sini ada berbagai ukuran ayam kampung hidup yang dijual di Pasar Mayestik.
Dan saya lihat ini memang ukuran besarnya ini kata menurut penjual ini dijual saat menjelang Hari Raya Idul Adha saja.
Dan kalau Anda lihat di bagian belakang, ini para masyarakat juga dapat langsung meminta untuk dipotong sesuai dengan bagian yang mereka inginkan.
Kalau tadi ada yang beberapa.
Itu biasanya mereka meminta untuk banyak.
Ini yang dijual di pasar.
Ini untuk ayam kampung hidupnya apa saja nih Pak?
Ada yang besar, ada yang paling kecil juga ada.
Yang sekarang ini agak besar lagi lumayan harganya agak tinggi.
Ada yang 17 kayak seperti ini tuh.
Ini kalau ayam negeri sendiri kan harganya naik, Pak, sepekan terakhir.
Kalau untuk ayam kampung bagaimana, Pak?
Naik sih naik, cuma nggak terlalu deh ya.
Biasa aja kalau mau tahun baru begini.
Mau acara keramaian.
Biasa aja Pak ya. Untuk harganya sendiri Pak, ini menyesuaikan dengan apa nih Pak?
Mungkin boleh diperlihatkan.
Oh, yang ini yang paling besar nih, yang
Ini bisa 17.
Ya. Tuh. Ini hampir sekilo setengah deh kurang lebih.
Ini kan terjadi kenaikan, Pak, untuk ayam kampung walaupun tidak signifikan seperti ayam negeri.
Untuk pembeli sendiri Pak, menurunkah atau bagaimana Pak?
Kalau pembeli ya standar lah.
Emang lagi begini, ya lumayan deh kalau ini mah.
Tapi nggak pada biasa tahun kemarin ya.
Ya cukup deh kalau apa ya, ya rame ya rame.
Cuma yang nggak terlalu ramai seperti yang tahun-tahun kemarin, gitu aja.
Berkurang sedikit gitu aja.
Mungkin Pak untuk harga ayam sendiri.
Oh, untuk ayam mah ya.
Kalau untuk ayam kampung mah ya standar aja sih.
Nggak ada berlebihan begitu.
Cuma kita ini pembelinya yang agak kurang gitu.
Terima kasih banyak Pak Marwani atas waktunya.
Dan Maggie, memang walaupun ayam kampung ini juga terjadi penaikan harga.
Walaupun tidak sesignifikan untuk ayam negeri dan juga ayam negeri yang dipotong file.
Namun memang untuk penurunan dari kedua jenis ayam tersebut.
Memang menjadi penurunan.
Di mana memang untuk kenaikan harga ayam.
Memang diharapkan dari Kepala Badan Pangan Nasional.
Tapi memang jika kita melihat langsung.
Kondisi di lapangan.
Terutama di pasar.
Majestic Jakarta Selatan tempat saya melaporkan saat ini.
Kenaikan yang terjadi adalah
Sebesar 20 hingga 30%.
Untuk ayam negeri dan sekitar
Sampai 10% untuk ayam.
Kampung. Kembali ke Anda, Maggie.
Baik, harga ayam kampung.
Lebih stabil daripada harga ayam negeri.
Terima kasih Reza Siregar sudah melaporkan.
Dan selamat bertugas kembali.